Menteri Koordinator Politik, Hukum dan Keamanan Mahfud MD.
Didampingi 11 menteri dan pejabat pemerintah non-kementerian.
Secara resmi mengumumkan pelarangan segala aktivitas.
Dan penggunaan atribut serta simbol FPI.
Keputusan itu dituangkan dalam SKB 6 Menteri dan Pejabat Pemerintah Non-Kementerian.
Yang berlaku mulai 30 Desember 2020.
Keputusan ini didasarkan pertimbangan antara lain.
FPI tidak lagi memiliki status hukum.
Karena tidak memenuhi persyaratan memperpanjang surat keterangan terdaftar.
Sejak Juni 2019.
FPI juga dianggap kerap melakukan tindak kekerasan dan provokasi yang melawan hukum.
Sementara itu pemerintah mencatat 35 pengurus ataupun anggota FPI.
Terlibat tindak pidana terorisme dan 206 orang melakukan tindak pidana umum.
Pemerintah melarang.
Aktivitas FPI.
Dan akan menghentikan setiap kegiatan yang dilakukan FPI.
Karena FPI tidak lagi mempunyai legal standing.
Baik sebagai ormas maupun sebagai organisasi biasa.
Tim kuasa hukum Front Pembela Islam Sugito Atmo Prawiro mengatakan kepada cnnindonesia.com.
Organisasi massa besutan Rizik Sihab itu membuka peluang untuk mengganti nama.
Sebagai sebuah perkumpulan usai resmi dibubarkan.
Dan dianggap sebagai organisasi terlarang oleh pemerintah.
FPI juga mengkaji pilihan langkah hukum yang bakal ditempuh.
Untuk merespon keputusan pemerintah.
Salah satu upaya hukum yang mungkin ditempuh adalah.
Menggugat keputusan pemerintah ke Pengadilan Tata Usaha Negara PTUN.
Sementara itu, guna mencegah adanya paham radikalisme,
BNPT, mahasiswa dan akademisi menggelar diskusi toleransi multiagama.
Senin malam di Tangerang Selatan.
Dalam diskusi kali ini,
Para narasumber memberikan gambaran kepada mahasiswa yang hadir.
Bahwa paham radikalisme tidak pernah menuntaskan persoalan.
Dengan diadakannya diskusi seperti ini,
Para mahasiswa diharapkan dapat mengerti tentang bahaya paham radikalisme.
Yang dapat memecah belah persatuan bangsa dan negara.
Tim Liputan CNN Indonesia.